Anak buah kapal KM Astro Asri yang terombang-ambing hampir sepekan di tengah laut akhirnya berhasil dievakuasi tim Basarnas Trenggalek Rabu siang.
Seluruh ABK kini dikumpulkan di pos pengamat TNI AL untuk dimintai keterangan.
Setelah hampir sepekan terombang-ambing di tengah laut selatan Jawa, 32 orang ABK KM Astro Asri asal Jakarta akhirnya dapat dievakuasi oleh tim gabungan Basarnas Trenggalek bersama TNI AL Rabu siang.
Abk beserta nahkoda dievakuasi menggunakan perahu nelayan setempat karena KM Astro Asri tidak dapat mendekat ke Teluk Popoh.
KM Astro Asri berangkat dari Pelabuhan Muara Baru Jakarta 2 Januari lalu.
Setelah cuaca buruk selesai, kapal kembali melanjutkan perjalanan.
Namun di tengah perjalanan tiba-tiba mesin kapal rusak hingga menyebabkan kapal terombang ambing di laut lepas.
Malam saya mengalami trouble mesin di bagian keras, kerasnya itu patah.
Waktu itu saya sempat berkomunikasi dengan bos, langsung menghubungi lewat teman saya, tak suruh telepon.
Saat ini ke-32 ABK dikumpulkan di pos pengamat TNI AL Tulung Agung untuk dimintai keterangan.
Sedangkan kapal yang rusak ditinggal di tengah laut sambil menunggu mesin baru dari Jakarta.